Apa yang hendak kalian lakukan?
Penguasa Sentro Mayit.
Lihat pada siapa kamu bicara.
Aku tahu dan sangat tahu.
Berbicara kepada siapa?
Penyusup yang masuk ke daerah kekuasaan orang lain.
Kalau kalian berdua tidak pergi dari sini sekarang juga.
Aku akan usir kalian dengan secara paksa.
Siap! Siap!
Ja!

Gadis manis. Siapa yang bilang berterima kasih? Aku yang berterima kasih. Apa? Oh tidak! Au!
Jangan takut padaku.
Aku bermimpi ya?
Tidak, kamu tidak bermimpi.
Mana mungkin ikan bisa berbicara?
Kenyataannya, aku bisa bicara seperti kamu, kan?
Sudahlah, terima saja kenyataan ini.
Perkenalkan, siapa nama adik kecil ini?
Nak Nawang sih?
Mari kita bersahabat, Nawangsi.
Ya, karena kamu sudah menolongku.
Aku bersedia menolongmu kalau kamu mendapatkan kesulitan.
Menolongku?
Jangan sungkan padaku.
Aku tidak mau menerima kesulitan lagi.
Tapi kalau benar aku menerima kesulitan,
Apa kamu mau membantu?
Aku adalah ikan ajaib, Nawangsi.
Aku bisa menolongmu dengan
Lihat, aku bisa menjadi ikan yang besar sekali.
Aku bisa menghajar siapa saja yang mau menyakitimu.
Aku bisa berubah menjadi lebih besar lagi kalau kamu mau.
Sudah cukup.
Ya sudah, begini saja.
Untuk membalas kebaikanmu.
Kalau ada apa-apa, datanglah ke sini.
Panggil aku dengan cara menepuk air 3 kali.
Aku pasti keluar datang untuk menemuimu.
Ya, terima kasih ya.
Mudah-mudahan aku tidak menemui kesulitan.
Aku pulang dulu ya.
Hati-hati, Nawangsi.
Sampai ketemu lagi.
Mohon maaf, Kanjeng Ratu.
Sepertinya Nawangsi belum bisa sepenuhnya percaya kepada saya.
Tidak apa, Cundomanik.
Yang terpenting, dia sudah memiliki ketertarikan kepadamu.
Untuk sekarang, tetaplah kau tinggal di sini.
Ini adalah daerah kekuasaan Ratu Brangga.
Tetaplah tinggal di Selolumutan ini.
Agar kau lebih dekat dengan anakku.
Dan jika anakku membutuhkan bantuanmu,
Kau akan lebih cepat untuk membantunya.
Kasinggan dawuh, Kanjeng Ratu.
Kalau begitu aku akan kembali ke keraton. Mohon maaf, Kanjeng Ratu. Sepertinya
Agar kau lebih dekat dengan anakku.
Dan jika anakku membutuhkan bantuanmu, kau akan lebih cepat untuk membantunya.
Kasinggihan dawuh, Kanjeng Ratu.
Kalau begitu aku akan kembali ke keraton.